Reva tuh belum ngizinin Reva buat ikut kontes itu, Tante.
Aduh, sayang banget ya.
Padahal tante tuh berharap banget kamu sama Reva bisa ikutan.
Karena hari ini tuh adalah pendaftaran terakhir loh, Boy.
Soalnya nanti sore tante tuh harus ke tempat wali kota.
Untuk nyerahin daftar calon pasangan.
Dan calon pasangan itu nanti akan diseleksi untuk.
Nih, tadi Mama pas pulang mau beli nasi goreng.
Ini nasi goreng enak.
Mama suka banget makan di sana, soalnya rasanya Indonesia banget.
Tumben mah biasanya bikin.

Rifki mah kurang segitu mah.
Terus gimana kelanjutannya soal mama sama calon mama?
Kalau mama sih.
Kata calonnya mama.
Ya terserah mama.
Aja.
Mama juga pengennya.
Gak lama-lama untuk nikah.
Calon mama juga duda.
Kalau terlalu sering ketemu takutnya jadi fitnah.
Cuma mama pengennya kamu ketemu dulu sama calonnya mama.
Jadi kamu gak komplain nanti.
Mondi udah tahu sih.
Jadi sebenarnya Mondi selama ini.
Dan sebenarnya waktu itu Mondi.
Udah ketemu sama calonnya mama.
Waktu pas di cafe.
Oh, jadi hari itu kamu datang ke kafe?
Duh, Mondi mau kasih tahu mamanya lagi.
Kalau Abah itu ayahnya Raya.
Tapi Mondi gak enak aja.
Ya Mondi sebenernya tau.
Namanya Pak Rama kan?
Papanya temen aku, Ma.
Gitu, teman sekolah?
Bukan sih, teman.
Temen biasa aja, temen naik motor.
Tapi Mondi juga nggak begitu kenal deket sih sama anaknya.
Cuma teman biasa aja, Ma.
Si Pak Rama ini biasanya dipanggil Abah.
Dia emang orangnya baik banget sih, Ma.
Selama ini lama di Bandung kan?
Alhamdulillah kalau kamu udah tahu ya.
Kalau mau dipikir sih mah.
Kayak mama gak perlu kenalin lagi deh Mondi.
Sama si Abah.
Gak usah diketemuin aja.
Karena gak enak.
Ya, aku malah takutnya si Abah ini jadi nggak terima.
Karena Mondi kan selama ini udah selidikin.
Iya juga sih. Ya.
Yang penting mama bahagia, mama senang.
Dan yang terutama sekarang mending mama cepet-cepet deh tentuin tanggalnya, Ma.
Alhamdulillah papa udah setuju.
Tambahan euy.
Tambahan ya dagangannya.
Kalau ngopi itu jangan sembarangan, berecetan ini.
Salam ayo.
Sudah kepikiran nikah teh?
Tadi pikiran juga nama.
Lagi ini teh.
Nggak sesuai tinggal der saya mah.
Kumaha cerita ke depanan itu ya.
Abah kalau sudah menikah.
Abah sama Neng Raya apa ikut sama Teh Manis di rumahnya?
Atau teh manis ke sini di ruko ini gitu.
Kalau masalah eta memang belum dipikirkan.
Masalah itu mah gampang ya.
Kalau orang sudah kebelet nikah.
Tidak bisa dilarang.
Sekarang mah kita mah pasrah saja.
Seperti apa dan gimana.
Kalian teh kunaon sih?
Bukan yang ngedukung, saya teh senang.
Harusnya saya senang, situ senang.
Lu senang, gue seneng.
Neng berangkat sekolah dulu ya.
Biar Abah yang nganterin ya.
Abah takut kamu ada apa-apa.
Bray, cabut ya.
Hati-hati ya, Neng.
Senyum, Neng, senyum.
Ibarat nasi teh ini teh sudah menjadi bubur.
Saya mah teu kabayang ceritana teh.
Ya, ke depan teh kumaha gitu nya.
Si Abah kalau jadi menikah sama Neng Manis.
Neng teh manis.
Berarti secara otomatis si Kemot jeung Neng Raya teh jadi adi lanceuk.
Kalau mereka jadi adi lanceuk.
Bagaimana perasaan Neng Raya?
Semua juga tahu.
Makanya lagi dipikirkan.
Didinya mah euy.
Sekali ngomong teh panjang.
Sekarang mah begini saja ya.
Kita berdoa untuk Neng Raya yang belum pernah menikah.
Dan kita berdoa juga untuk Abah ya yang sudah pernah menikah.
Abah tidak menjadi menikah dengan Neng Manis.
Apa?
Halo?
Kamu sama Reva jadi ikutan.
Oh, ini Tante Miranda ya?
Aduh tante, maaf banget ya tante, soalnya.
Papanya Reva tuh belum ngizinin Reva buat ikut kontes itu, Tante.
Aduh, sayang banget ya.
Padahal tante tuh berharap banget kamu sama Reva bisa ikutan.
Karena hari ini tuh adalah pendaftaran terakhir loh, Boy.
Soalnya nanti sore tante tuh harus ke tempat wali kota.
Untuk nyerahin daftar calon pasangan.
Dan calon pasangan itu nanti akan diseleksi untuk mewakili Kota Madia, Jakarta Timur.
Aduh, Tante, sekali lagi saya minta maaf ya.
Karena saya sama Reva belum bisa kasih kepastian sama tante.
Aduh, semoga aja ya ada keajaiban yang bisa membuat kalian berdua itu bisa ikutan.
Karena tante tuh yakin banget loh.
Kamu sama Reva itu cocok banget gitu dan bisa memenangkan ini.
Tante tuh tahu.
Kalian berdua itu bukan hanya pasangan yang ganteng dan cantik.
Tapi juga pasangan yang berprestasi di akademik.
Alhamdulillah, makasih ya Tante.
Iya tante, insya Allah.
Telepon dari siapa tadi?
Kok habis itu kamu lesuh?
Tadi yang telpon Tante Miranda.
Tante Miranda tuh pengen banget Boy sama Reva ikut kontes itu.
Apalagi hari ini kan daftarnya terakhir, Ma.
Kalau gitu kita harus gerak cepat dong.
Pokoknya nanti siang nih, nanti siang nih papa harus ketemu sama papinya Reva.
Kalau perlu mama yang jemput papa.
Kok sama mama sih ketemu papinya Reva?
Maksudnya sama mama, mama itu jemput papa.
Papa ketemu papinya Reva, papanya aja sendirian.
Mama gak usah ikut.
Karena mama cuma mau mastiin kalau papa itu.